Anak-anak itu sedang berkumpul di warung Bu Nining.
warung bunining itu sebetulnya berada di dalam gang dan kemungkinan seratus meter
Warung Bu Nining itu sebetulnya berada di dalam gang dan kemungkinan 100 meter.
Dan karena ini gang masuk ke pemukiman penduduk.
Jarang sekali orang luar yang tiba-tiba datang ke sini kecuali untuk bertamu.
Sementara dalam tuntutan jaksa, ketika anak-anak ini sedang berkumpul di warung Bu Nining.
Kemudian diteriakilah, woi, woi, woi, kemudian dikejar.
Jadi jaksa sepertinya mengasumsikan.
Anak-anak ini kumpul di warung Bu Nining yang lokasinya ada di pinggir jalan raya.
Padahal faktanya warung Bu Nining itu 100 meter dari jalan raya dan masuk gang.
Berarti otomatis nggak akan tahu kalau ada korban ngelewat itu ya?
Sekarang coba aja misalnya lagi nongkrong di sini, tiba-tiba korban lewat.
Emang paham kita yang lewat siapa dengan kondisi tertutup rumah di sini.
Dan di momen persidangan saat itu, apakah Ibu sebagai kuasa hukum sudah menyampaikan pledoi dan
Jaksa tidak memahami konstruksi dan kondisi warung Bu Nining posisinya di mana.
Warung Bu Nining itu berada di dalam gang yang jaraknya sekitar 100 meter ke arah jalan raya.
Kalaupun ada kendaraan masuk, itu kita nggak bisa adu bagong.
Itu saya jelas banget dalam pledoi saya itu disampaikan.
Jadi bagaimana mungkin warung yang ada di dalam gang, jauh dari jalan raya, kemudian melihat korban melintas.
Anak-anak yang sedang dikumpul di situ kemudian berteriak woi woi woi, sangat tidak mungkin dari kondisi posisi warung.
Ya, sepertinya pada umumnya pledoi kan pembelaan.